Kopernya Tommy tinggal dua, kurang satu.
Ranselnya Apoy juga nggak ada.
Berarti mereka kabur.
Antum harus bertanggung jawab.
Ada juga yang mau pesan.
Kuping lu salah dengar, kuping lu salah dengar. Ah, enggak, gue cobain.
Lo ngomong-ngomong udah ngomong belum tuh?
Kalau itu mah masalah kecil, sepele.
Ya gue tinggal bilang aja gue mau merit.
Kalau gue pengen berkeluarga. Ya.
Ya sama April lah.
April udah ke Belanda.
Seriusan lu nggak bercanda?
Dia nerusin kuliahnya ke Belanda.
Baru berangkat 2 hari yang lalu.
Pedas.
Kirain kita Bang Faang, Bang Jul, Basri sama Bebs kemarin ditangkap Satpol PP, Bang.
Ya, oke. Ya Allah. Aduh.
Dari semalam perasaan gue kagak enak aja.
Apa ya? Apalagi kalau mau jualan begini nih.
Kalau gue mau jualan, dia datang deh.
Mau ngapain kemari?
Mak, biar dapat berkah, Mak.
Kan kalau kata orang salaman sama orang tua dapat berkah, Mak.
Oh, jadi lu tadi.
Cium tangan gue biar berkah.
Ini ada sembako buat emak nih, Mak.
Waduh, lu jangan begitu lu.
Biar gue udah tua, gue masih bisa nyari duit nih jualan peyek buat nafkahin hidup gue.
Ngapain sih lo ngasih-ngasih begituan sama gue?
Iya, tapi bukannya kayak gitu, Mak.
Kata Ustadz pasar, Mak, kagak baik nolak rezeki.
Baru denger tuh gue Ustadz Pasar.
Eh, orang baru tapi muka lama, Mak.
Nah, Ustadz Pasar deh yang ngajarin aye bertobat, Mak.
Dia bisa ngajak lu nih yang begini nih jadi ke jalan yang bener.
Mak, insya Allah, Mak, untuk memantapkan tobat aye, Mak.
Nah, makanya Ustadz Pasar bilang, Mak, santuni janda-janda jompo, Mak.
Makanya aye mau santunin ke emak.
Udah gue bilang di tadi.
Gue emang janda, tapi kan kagak jompo.
Ini buktinya gue bisa nyari duit bikin peyek buat jualan.
Tapi kata Ustadz begitu, Mak.
Kagak baik, Mak.
Mendingan lu sedekahin yang lain.
Sedekahin aja dengan yang lain.
Emak kan yang orang terdekat, Mak.
Makanya ayo santunin mak duluan, Mak.
Karena deket sama aye.
Sekolahnya di mana?
Mak, itu ustadz, Mak, baru lulus dari pesantren.
Sekarang dia jadi ustadz.
Nah, sering dakwah di dalam pasar.
Makanya dibilang ustadz pasar.
Gue jadi inget deh kalau Apoy misalnya dia udah kelar aja sekolahnya di pesantren.
Dia juga keluar dari sono disebutnya ustadz ya.
Ya Allah, alhamdulillah, Mak.
Mudah-mudahan apa yang mak doain selama ini bisa terkabul, Mak.
Ini dalam deh.
Gue bukain pintu dulu.
Mau jualan dulu nih pasar.
Ayo juga pamit, Mak ya.
Mau ke mana jalan ke sono?
Ke mana sih?
Gue ditinggalin sendirian.
Tiga sohib antum kagak ada waktu subuhan.
Waktu sarapan juga kagak nongol.
Gua aja bingung.
Balik mana?
Covernya ada apa kagak?
Ada tuh kopernya.
Lengkap.
Kagak?
lengkaf avk gak
lengkaf avk gak
lengkaf avk gak
Dua.
lengkaf avk gak
lengkaf avk gak
lengkaf avk gak
kopernya punya kok tinggal dua
Mana ya?
satu lagi kemane
kopernya ada avk gak
lengkaf avk gak
Aku.
lengkaf avk gak
lengkaf avk gak
Waduh.
lengkaf avk gak
Tommy tinggal dua, kurang satu.
Ranselnya Apoy juga nggak ada.
Ya salam, berarti mereka kabur.
Antum harus bertanggung jawab.
Kenapa gue lagi sih yang harus tanggung jawab?
Mereka yang kabur mana ada urusannya sama gue.
Kalau mereka kabur, antum harus bertanggung jawab.
Kagak ada ceritanya.
Antum jangan ke mana-mana ya. Awas.
Nah, kakak poin pegang.
Ini namanya ketupat sayur dari Mama Ona.
Udah lama gua gak makan tupat sayur.
Apalagi kalau dia keluar dari kompor.
kenapa aku jadi panjang doa ya

Gak usah banyak nanya lo.
ini enak sekali enak
Enak.
eh makan makan
Si anak Funky, Tommy, ame Faang berhasil kabur.
Suruh jaga 24 jam bergiliran.
Masa ada santri sarot kabur antek kagak suf?
Kita bisa kena nih sama Ustadz Sepuh.
Ya udah, Bang.
Mendingan kita kerahin semua santri untuk ngejar mereka.
Mumpung mereka belum jauh.
Antum pintar.
Kalau kita libatin santri-santri.
Yang ada keadaan gaduh.
Yang ada kita ketahuan teledornya.
Terus gimana dong, Bang?
Kita cari tuh santri-santri secara gerilya.
Jangan sampai ada yang tahu.
Misi ini adalah operasi khusus.
terima kasih bang
Nih.